Ya ampun, kamu baru bangun?
Itu Randy udah jemput kamu loh.
Kasian dia nungguin.
Oma mau bacain kamu.
Singa dan tikus ya, Ma.
Yaudah, Oma mulai ya.
Oh, tulisannya kecil-kecil.
Ҳо.
Ada apa ya?
Mama bisa bantu aku.
Selama mama bisa bantu.
Mama akan bantu.
Ren.

Okay.
Aduh.
Ben, udah, sebentar, bentar, bentar. Itu udah kepenuhan, kamu gimana sih? Sebentar, bentar.
Kamu tuh ada apa sih, Ren?
Ngelamun gitu deh? Hah?
Gak ada apa-apa kok, Ma.
Kamu itu ya, kamu tuh jangan bohong sama mama.
Mama. Mama ini jadi mama kamu udah puluhan tahun lamanya.
Jadi mama udah hafal banget sama sikap kamu.
Kamu itu ya kalau lagi ada masalah tuh mukanya bener-bener ruwet kelihatannya, Ren.
Cerita sama mama, siapa tahu mama bisa bantu kamu.
Sikapnya agak aneh hari ini.
Iya, dia jadi diem, nggak kayak biasanya.
Mama tahu sendiri kan.
Gak kayak dia.
Hah? Ada apa?
Aku juga gak tahu, Ma.
Tadi aku anterin dia pulang. Terus aku nawarin buat nganterin sampai dalam, Ma.
Tapi dia nolak.
Dia langsung masuk aja ke dalam rumah.
Kamu berbuat kesalahan kali sama dia.
Tadi pagi aja baik baik aja kok, Ma.
Masih baik-baik aja.
Bahkan kita sempat ngobrolin pre.
Catherine berubah pikiran.
Kamu gak boleh ngomong gitu, Ren.

Ren.
Mama yakin banget kalau Mbak Catherine itu mencintai kamu, Ren.
Mencintai kamu dengan tulus.
Sekarang gini aja, mungkin Mbak Catherine itu lagi ada masalah.
Coba kamu ngomong sama dia baik-baik.
Kamu bicara besok sama dia.
Udah, pokoknya kamu gak usah pikirin.
Besok kamu ketemu dia, tanyain.
Terima kasih, Mbak.
Di sini kan.
Mana foto aku sama Andi?
Foto aku sama Adi gak ada.
Gak mau foto aku sama Adi.
Ya ampun, ini kenapa berantakan kayak gini?
Saya tahu kamu cari ini.
Ari.
Elsa makasih ya.
Ditemuin sama mama mertua saya.
Habis itu dikasih ke.

Langsung tahu lah itu pasti foto kamu.
Terus saya ke sini pengen ngasih ke kamu.
makasih banyak ya elsa
kamu siapa terbaik aku
Ya, Elsa.
Kamu sahabat terbaik aku.
Makasih udah nemuin foto ini.
Kalau Jesse tetap di rumah rehab.
Lama-lama semua bisa kebongkar.
Orang akan tahu Jessica anak.

Saya nggak akan biarkan itu terjadi.
Untuk sementara nggak boleh ada yang tahu Jessica adalah putri saya.
Iya, Pak Irfan, ada yang bisa

Saya itu butuh bantuan dokter, urgent sekali.
Ya, apa itu, Pak?
Oke, saya punya rencana buat mulangin Jessica dari rumah rehab.
Dan dokter satu-satunya yang bisa ngasih izin.
Saya minta tolong sama dokter, bisa kan ya?
Tapi masih ada yang kurang.
Kok Ricky gak datang sih?
Saya mau ke taman.
Baik kalau gitu, saya awasi.
Ricky ke mana sih?
Ini kan hari ulang tahun gue.
Masa dia nggak datang?
Datangnya kok malem banget sih.
Maaf ya gue telat.
tadi gue dapet motretan berusaha jam sembilan
Terus gue ngebut ke sini.
Terus gue mohon-mohon sama security buat dibolehin masuk.
Akhirnya dibolehin, tapi cuma 5 menit.
Makasih ya udah datang.
Gue punya sesuatu buat lo.
Gue udah masukin banyak musik klasik di dalamnya, Sa.
Supaya lo bisa denger musik.
Buat bayi di kandungan lo.
Bayi gue tuh emang harus dengerin musik klasik biar pinter ya.
Ya udah gue balik ya, Sa. Ya, makasih.
Ngajakin aku untuk baikan. Padahal.
Tapi sekesal apa pun aku sama.
Sama kamu, Mas. Aku tetap cinta banget sama kamu.

Ini apa? Din, Din.

Apa di kamar mandi?
Tapi kertasnya masih di situ.
Udah baca belum ya dia?
Perjanjian dia nggak baca?
Dan dia gak ngeliat.
Atau dia cuek aja?
Dia nggak peduli.
Aku suruh dia baca.
Daripada aku ngomong.
Kan aku malu.
Nggak sarapan tadi udah.
Pagi-pagi udah pergi.
Pergi ke mana, Ma?
Mama nggak tahu juga sih, Ndin.
Kayaknya sih dia buru-buru, ada hal yang penting.
Kok Mas Al gak pamitan sih sama aku?
Apa Mas Al beneran gak baca surat ini?
Atau udah baca tapi tetap nggak peduli?
Tega banget sih.
tegak banget sih

Sekarang saatnya kedua calon mempelai bertukar cincin pertunangan mereka.
sini kita mulai mencoba
sini kita mulai mencoba
sini kita mulai mencoba
sini kita mulai mencoba
sini kita mulai mencoba
Aku.
Aku
sini kita mulai mencoba
sini kita mulai mencoba
sini kita mulai mencoba
No.
sini kita mulai mencoba
sini kita mulai mencoba
sini kita mulai mencoba
sini kita mulai mencoba
sini kita mulai mencoba
Ini tunangan aku.
Jangan kamu rebut dia dari aku ya.
Ya ampun, kamu baru bangun?
Itu Randy udah jemput kamu loh, kasian dia nungguin.
Mas Randy udah di depan.
Ya ampun Kak, aku kesiangan banget deh.
Tadi malam tuh aku gak bisa tidur.
Kak boleh minta tolong nggak?
Bilangin Mas Randy biar tunggu bentar, aku siap-siap.
Ya udah, tapi cepetan ya. Kasian Randy udah nungguin.
Waduh, Ren, sorry banget nih.
Jadi telat kan sampai jam segini belum kelar adek gue siap-siap.
Telat bangun biasa. Aku juga bingung, biasa tuh on time dia.
Gak apa-apa, santai aja.
Tetap aja kan gue gak enak jadinya.
Ren, gue pengen nanya sama lo.
Ini jujur nih, ini jujur banget nih.
Adik gue tuh tiba-tiba kayak berubah.
Ya sebelumnya tuh dia tuh happy banget.
Udah ketemu orang yang dia cinta.
Dan kemarin tiba-tiba murung.
Kayak orang banyak pikiran.
Lagi banyak masalah.
Lo lagi berantem sama dia?
Kita nggak lagi berantem.
Dan gak ada masalah juga sama sekali.
Catherine murung terus.
Dari kemarin. Kenapa?
Dia nggak kayak biasanya. Eh, Dek. Ini jam berapa loh? Mas, maaf ya Mas, aku
Kesiangan. Gak apa-apa. Kita langsung.
Hati-hati ya, Ren.
Jaga baik-baik adik.
yang sadar lo sih banget